Trans Studio Mall Bali Selasa siang menghadirkan koresponden dan anchor senior CNN Indonesia dalam kegiatan berbagi pengalaman menjadi jurnalis TV profesional.
Kegiatan yang digelar selama 2 hari mengundang berbagai kalangan mulai dari pelajar hingga mahasiswa yang berminat menggeluti dunia jurnalisme.
Ruli Kurniawan sebagai koresponden senior dan Putri Ayu Ningtyas sebagai anchor senior di CNN Indonesia.
Membagikan berbagai tips dan pengalaman selama menjadi koresponden dan anchor baik di lapangan maupun di dalam studio.
Keduanya disambut antusias oleh peserta yang sebagian besar kalangan pelajar dan mahasiswa saat mengikuti sesi tanya jawab.
Di gelaran bertajuk CNN Indonesia Hangout di Trans Studio Mall Bali di kawasan Imam Bonjol, Denpasar.
CNN Indonesia Hangout di Trans Studio Mall Bali merupakan yang pertama kalinya dan digelar selama 2 hari.
Untuk memberikan kesempatan bagi kalangan pelajar.
Perdana mahasiswa yang tertarik di dunia jurnalisme.
di gelaran bertajuk cnn indonesia hangout di trans studio mall bali di kawasan imam bonjol dan pasar
keduanya disambut antusias oleh peserta yang sebagian besar kalangan pelajar dan mahasiswa saat mengikuti sesi tanya jawab
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Trans Studio Mall Bali untuk menjelaskan bagaimana suasana di sana.
Ruli, silakan dengan laporannya.
Selamat sore Frida, dan memang situasi di Trans Studio Mall Denpasar Bali ini ramai sekali.
Di mana saya lihat bagaimana antusiasme dari kaula.
Muda, mahasiswa, mahasiswi, juga bahkan ada pelajar dari SMA. Bahkan tidak hanya itu, bahkan ada ibu rumah tangga dan juga ayah dua anak yang juga ikut serta di sini untuk melihat dan mengetahui.
Sebenarnya seperti apa sih dunia jurnalisme, seperti apakah keseruan menjadi seorang wartawan, dan sebenarnya bagaimana sih tips and triknya bisa menjadi seorang news anchor di CNN Indonesia.
Dan memang pada hari ini di Denpasar Bali, tepatnya di Trans Studio Mall Denpasar Bali ini sendiri sedang ada acara Transmedia Festival.
Di mana CNN Indonesia mendapat kesempatan.
Kesempatan untuk menyapa para pengunjung yang sudah hadir di Trans Studio Mall pada sore hari ini.
Ini dia bagaimana muka-muka cerianya, bagaimana muka semangatnya para pengunjung yang juga ikut serta dalam acara yang diadakan oleh CNN Indonesia berjudul CNN Indonesia Hangout pada sore hari ini.
Di sini saya dan juga Putri Ayuningtyas di sini kita saling berbagi bagaimana tips and tricksnya menjadi seorang koresponden di CNN Indonesia dan juga bagaimana menjadi seorang.
Anchor ataupun presenter di CNN Indonesia yang pastinya butuh sekali effort dan pastinya semua bisa menjadi seperti saya dan juga seperti Putri Ayu Ningtyas di sini.
Yang kita lihat bagaimana antusiasme anak muda di sini yang sudah terlebih dahulu sebelumnya, ada yang mereka terlebih dahulu daftar secara online.
Namun ada juga pengunjung yang juga ingin lebih tahu lagi yang datang dan secara tidak langsung datang ke sini untuk melihat bagaimana keseruan yang ada di sini.
Nah, saya mau coba untuk berbicara dengan salah satu peserta, wah, yang sudah datang dari awal sekali, ada Kak di sini.
Karin boleh berdiri, Karin. Karin, sebagai mahasiswi, bagaimana kamu melihat adanya acara sharing session ini dengan CNN Indonesia di sini?
Pastinya seneng ya karena dapat banyak ilmu baru, apalagi juga seliniar sama apa yang aku pelajari di kampus. Dan menurut aku juga berguna sih buat ke depannya kayak gitu.
Jadi banyak sekali berguna ya. Kamu mau jadi bagian dari CNN Indonesia nanti?
Pengen banget tentunya.
Udah nanti sukses bisa berhasil gabung dengan kita di sini karena memang selama 2 hari ini.
Saya dan juga Putri Ayuningtyas di sini akan saling berbagi pengalaman kita di sini dan juga ingin mencari bibit-bibit baru jurnalis-jurnalis muda untuk bergabung di CNN Indonesia.
Tidak hanya menjadi seorang koresponden, tidak hanya menjadi field producer ataupun jadi fotojurnalis, namun juga menjadi news anchor di CNN Indonesia.
Dari tadi Putri sudah cuap-cuap, kita coba tanya-tanya Putri sedikit.
Putri, boleh sedikit Putri.
Ini dari tadi tunggu-tunggu sama teman-teman di sini.
Put, ini kan lihat bagaimana antusiasmenya luar biasa sekali gitu, ingin menjadi seperti Putri gitu ya.
Menjadi news anchor di CNN Indonesia.
Kira-kira tips and tricks yang bisa kamu berikan kepada para anak-anak muda di sini yang ingin mengikuti jejak kamu tuh apa sebenarnya?
Padahal saya aja inginnya menjadi seperti Frida Lidwina.
Kalau tips sih teman-teman pasti udah tahu banyak.
Cuman yang penting percaya diri dan jadi apa adanya.
Dan kebetulan kita sekarang sedang dalam masa-masa pemilu.
Media ditarik ke kiri dan kanan.
Yang sudah kami jalani selama ini.
Jadi saya rasa tidak akan ada masalah.
Dan sebentar lagi kita akan melihat bagaimana teman-teman ini melakukan live report.
Jadi Ruli, hati-hati, siapa tahu akan ada yang lebih bagus daripada kamu ya.
Karena memang saya dan juga Putri di sini kita akan saling berbagi pengalaman kita ya Put ya.
Bagaimana mencari berita yang ada di lapangan seperti saya dan juga bagaimana menggali informasi di studio seperti Putri ini.
Dan pasti dinamikanya banyak sekali.
Pasti juga suka dukanya banyak sekali.

dan juga teman teman yang ada di sini
Namun bagaimanapun buat para pemirsa dan teman-teman yang ada di Bali khususnya.
Selama 2 hari dari hari ini hingga besok kita akan ada di sini untuk sharing di sini.
Dan juga kita akan mencari bibit-bibit baru untuk menjadi jurnalis-jurnalis yang handal masa depan Indonesia.
Kembali ke Anda, Frida.
Ya, terima kasih Ruli Kurniawan dan juga tadi Putri Ayuningtyas sempat berbagi sedikit ya.
Terima kasih atas laporannya langsung dari Bali.